Pemain klub di Liga Belanda Jong Ajax Ezra Walian Kamis siang resmi menjadi warga negara Indonesia.
Setelah membaca sumpah pengangkatan sebagai WNI.
Di kantor wilayah Kemenkumham Jakarta Timur, pengangkatan itu tertuang dalam keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 5.
Garis miring PWI tahun 2017.
Ezra merupakan sepak bola Jong Ajax berdarah Indonesia dari sang ayah Glenn Walian yang berasal dari Manado.
Setelah pengangkatan sumpah, Ezra diberikan waktu 14 hari untuk menyerahkan data pencabutan warga negara asing dari negeri asalnya.
Ezra berjanji akan melakukan yang terbaik dan mempersembahkan trofi untuk Indonesia.
Ezra juga berencana akan belajar bahasa Indonesia.
Say I'm Indonesian and I hope that I can bring some for Timnas.